Dan kita beralih ke informasi selanjutnya dari perkembangan kasus pembunuhan Mirna.
Tim kuasa hukum terdakwa Jessica Kumala Wongso Kamis siang mendatangi Komisi Yudisial.
Untuk melaporkan Hakim Binsar Gultom.
Hakim Binsar dinilai telah melakukan intervensi pada persidangan kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin.
Tim kuasa hukum Jessica yang diwakili oleh Hidayat Bustam menjelaskan pelaporan ini.
Didasari atas sikap Hakim Binsar yang dinilai tidak adil.
Memihak dan melanggar azas praduga tidak bersalah terhadap kliennya Jessica Kumala Wongso.
Perkataan Hakim Binsar bahwa Jessica dapat dihukum tanpa ada saksi yang melihat Jessica menaruh racun di kopi Mirna.
Dianggap tak adil dan tak sepantasnya diungkapkan oleh seorang hakim.